Ya, berdasarkan keterangan dari Ikatan Pedagang Pasar Indonesia,
Ini berdasarkan hasil tes cepat yang digelar oleh Pemda.
Terdapat 400 pedagang dari 93 pasar di seluruh Indonesia yang pedagangnya positif COVID.
Sebagai salah satu tempat di mana kita mencari kebutuhan pokok dan selalu ramai.
Ada hal yang harus diperhatikan.
Berikut tips aman bagaimana berbelanja di pasar tradisional di saat pandemi.
Dokter konsultan paru dan penyakit dalam FKUI RSCM Teli Kamelia menjelaskan.
Potensi penyebaran COVID di pasar cukup besar.
Maka dibutuhkan aturan ketat dari pengelola, mulai dari pembatasan pengunjung.
Membuat jendela agar sirkulasi udara berjalan, hingga penerapan protokol kesehatan lainnya.
Karena dia adalah kerumunan dari orang-orang dan masyarakat.
Dan memang tidak ada pembatasan sosial atau physical distancing.
Jadi harus diberlakukan rules sebenarnya.
Nah, rules ini memang rules yang new normal, memang belum diterapkan sepenuhnya.
Oleh karena itu, sangat penting untuk memproteksi diri sendiri.
Ada beberapa hal yang bisa kita lakukan.
Pertama, gunakan masker, sarung tangan, dan face shield agar lebih aman.
Jangan lupa juga.
Membawa hand sanitizer, kantong belanja pribadi,
Dan sisipkan uang belanja di kantong tersendiri agar tidak buka tutup dompet.
Selanjutnya, siapkan daftar belanjaan yang ingin dibeli.
Sehingga tidak perlu berkeliling dan lama berpikir ketika berada di pasar.
Kerumunan di pasar terkadang sering terjadi.
Maka hindari toko yang sekiranya dipenuhi pengunjung.
Carilah toko lain yang lebih sepi atau pilih jam belanja yang tidak terlalu ramai.
Setelah belanja, sesampainya di rumah langsung cuci tangan.
Letakkan barang belanjaan dan cuci bahan yang tidak dilakukan proses pemasakan.
Seperti buah dengan sabun antibakteria.
Kemudian bersihkan diri dengan mandi setelah berpergian.
Meski pasar telah dibuka, masyarakat dianjurkan berbelanja online dan keluar rumah.
Untuk urusan penting saja, mengingat angka penyebaran COVID yang tinggi.
Pedagang pun diharapkan terus berinovasi agar penjualan tetap.
Terus berjalan dan aman, serta kebutuhan masyarakat pun terpenuhi. Sandra Insanasari.